Dewan Pimpinan Daerah Partai Gerindra Jawa Tengah mengusulkan Ganjar Pranowo menjadi pasangan Prabowo untuk maju di Pilpres 2024.
Usulan itu mengemuka usai acara ulang tahun Gerindra ke-15 di kantor DPD Gerindra Jawa Tengah di Semarang pada Senin siang.
Ketua DPD Gerindra Jateng Abdul Wahid tidak memberikan alasan mengapa pihaknya memilih kader PDIP Ganjar Pranowo sebagai kandidat utama Cawapres Prabowo.
Abdul Wahid menjelaskan partainya sangat dinamis mencari calon pasangan Prabowo untuk Pilpres 2024.
Tapi usulan duet Prabowo Ganjar sangat mungkin diterima.